Sejak ditutup 2 tahun lalu, kawasan eks lokalisasi Dolly kini terus berbenah.
Kampung yang dulu terkenal dengan wisata sahwatnya kini telah berubah menjadi kampung UMKM.
Salah satunya adalah Kampung Rumput Laut.
Di kampung ini, ibu-ibu warga Doli mencoba mengkreasikan rumput laut menjadi bubur santan yang lezat dan nikmat.
Bagaimana geliat usaha di bekas eks lokalisasi ini? Berikut liputannya.
Prostitusi Doli dan Jarak memang menyimpan sejuta cerita.
Namun dibalik ditutupnya bisnis esek-esek itu, pada 2014 lalu ada geliat lain yang telah merubah wajah warganya.
Ya, kawasan ekslokalisasi terbesar di Asia Tenggara ini kini berubah wajah menjadi kampung UMKM.
Salah satunya Saropah yang membuat kuliner dari bahan rumput laut, yaitu bubur rumput laut.
Sementara ini kalau saya kalau ada pertemuan PKK.
Itu kami bawa ke sana, saya sambil saya perkenalkan pada ibu-ibu bahwa ini loh ada Ya, ada UKM dari RT 3, warganya RW 3, Oh, gitu ya. menu baru. ini ada yang bikin tempulang.
Cara membuat bubur rumput laut ini ternyata tak terlalu sulit.
Cukup siapkan bahan seperti gula pasir, garam, santan, daun pandan, pewarna makanan, dan tentunya bahan utamanya rumput laut.
Pertama, rendam rumput laut dalam air dingin selama 15 menit.
Tiriskan dalam panci, lalu potong-potong hingga menjadi bagian kecil.
Setelah itu, campur sedikit air dan haluskan menggunakan blender.
Selanjutnya, cara masak campuran dalam wajan dengan dicampur larutan gula pasir.
Agar aromanya wangi, beri sedikit daun pandan dan pewarna makanan agar tampilan menarik.
aduk perlahan hingga berubah warna dan mengental

Masak santan dengan campuran sedikit garam dan daun pandan.

Untuk penyajiannya, bubur rumput laut dimasukkan ke dalam gelas plastik dan diberi santan di atasnya.
Bagi pecinta kuliner, bubur rumput buatan Doli ini merupakan kuliner baru dengan rasa istimewa.
Selain gurih, perpaduan santan dan rasa manis bubur rumput laut semakin membuat leleh di lidah.
Dengan keunikan rasanya ini, bubur ini pun layak bersaing di pasaran.
Rasanya unik sih, Mas. Jadi perpaduan.

Terus apa ya, semacam kayak agar-agar tapi lebih unik, jadi beda aja rasanya.
Berangkat saya guys.
Nah, bagi Anda pecinta kuliner yang ingin mencoba bubur rumput laut ini,
Bisa datang langsung ke Kampung Putat Jaya Gang 3, RW 3, RT 3, Kecamatan Sawahan, Surabaya.
Selain harganya tak menguras kantong, yaitu Rp4.000 saja per gelasnya.
Dijamin perut Anda juga akan kenyang dengan menikmati bubur ini.